Sementara itu, usai sidang lanjutan pembunuhan Brigadir Yosua,
Kuasa hukum Ricky Rizal membenarkan kliennya menerima uang 200 juta rupiah.
Dari rekening atas nama Nofriansyah Yosua.
Uang tersebut digunakan untuk kebutuhan rumah tangga keluarga Ferdy Sambo.
Kuasa hukum Ricky Rizal, Erman Umar, menegaskan pemindahan dana sebesar 200 juta rupiah.
Dari rekening Yosua kepada Ricky Rizal atas perintah Putri Chandrawati.
Pengiriman uang tersebut dilakukan pada tanggal 11 Juli.
Dan dipergunakan untuk kebutuhan rumah tangga dan kebutuhan anak-anak Ferdy Sambo di Magelang.
Dalam persidangan, Ricky Rizal juga membenarkan hal tersebut.
Ricky menjelaskan pemindahan uang dilakukan melalui mobile banking.
Akses untuk membuka rekening milik Brigadir Yosua tidak hanya diketahui dirinya saja.
Ada nomor PIN yang diketahui secara transparan di telepon genggam miliknya.
Setelah meninggal beberapa hari ya, setelah meninggal Joshua.
Karena itu memang uang itu adalah kepemilikan mereka.
Jadi Joshua itu maupun Ricky itu rekening dibuka pada saat dia mengurus rumah tangga.
Kalau Joshua khusus di Jakarta.
Dia setelah meninggal itu berapa hari kemudian diminta Ricky supaya pindahkan.
Tapi nggak semua.
Ada di tanggal
Pertama 100, yang kedua 100.